Sementara itu, keluarga Vina Cirebon mengapresiasi pernyataan Presiden Joko Widodo.
Yang meminta Polri mengusut kasus pembunuhan Vina secara transparan.
Keluarga Vina berharap kasus ini dapat segera terungkap.
Kakak Vina, Marliana, mengatakan dirinya tak menyangka.
Kasus pembunuhan adiknya menjadi perhatian Presiden Joko Widodo.
Marliana mengaku bahagia dan bersyukur karena instruksi Presiden Joko Widodo ini.
Bisa membuat kasus ini semakin terang.
Ia berharap kasus pembunuhan terhadap Vina dan Eki 8 tahun silam.
Dapat segera tuntas secara adil dan transparan.